Dan untuk mengetahui situasi terkini dari Tol Jagorawi, kami sudah terhubung kembali dengan
Korespondensi Indonesia Silvano Hajid di kawasan Gadok, Bogor, Jawa Barat.
Dan juga Jurgen Sutarno di kilometer 8 tol Cikampek.
Kita ke Silvano terlebih dahulu.
Vano, selamat pagi. Pantauannya pagi ini seperti apa arus lalu lintas di sana?
Pagi Elvira dan Alfian.
Seperti yang sudah diperkirakan sebelumnya bahwa di Simpang Gadog ini macet.
Sudah terjadi kepadatan sejak 1 jam yang lalu sudah ada di sini.
Bisa kita lihat di sini dari arah belakang saya ini kepadatan ini panjangnya sekitar 1 kilometer.
Keluar Simpang Godok menuju ke Taman Safari atau Cianjur di depan sana.
Sementara pintu tol Ciawi tadi juga terpantau padat sekitar 1 km antrian menuju pintu tol.
Dan bisa dibayangkan di sini ada dua jalur alternatif yang juga pada akhirnya.
Menjadi padat. Yang pertama yaitu di sini adalah Pasir Muncang dan juga Pasir Angin.
Dari pecahan dua jalur ini menuju jalur utama ini juga menimbulkan macet yang begitu parah.
Kecepatan kendaraan bisa kita perkirakan di sini tidak sampai 10 km.
Dan bisa diperkirakan kemacetan ini akan berlangsung selama musim libur panjang pekan ini.
Iya, Silvano, apakah petugas lalu lintas juga sudah mulai memberlakukan untuk
Satu arah untuk naik ke kawasan puncak atau masih memperlakukan dua arah?
Sampai saat ini pantauan saya masih dua arah, artinya belum ada kebijakan untuk menentukan.
Kebijakan untuk rekayasa lalu lintas satu arah atau dua arah.
Sementara bisa kita lihat dari sini ke arah Taman Safari atau Cianjur.
Di sini hampir tidak bergerak kendaraannya, berarti rekayasa lalu lintas juga belum diberlakukan.
Rekayasa lalu lintas juga ini dapat dilakukan kapan saja sebenarnya melihat kepadatan kendaraan.
Jika rekayasa lalu lintas belum dilakukan saat ini, berarti kemacetan atau kepadatan kendaraan.
Yang akan menuju ke puncak belum terlalu padat.
Padahal diperkirakan ada sekitar 20.000 kendaraan yang akan melintasi puncak pada musim libur pekan ini.
Silvano, apakah Anda sempat berbincang bersama dengan sejumlah pemilik kendaraan atau pengemudi di sana?
Berapa lama waktu mereka
berapa lama waktu melakukan
berapa lama waktu melakukan
Start dari Jakarta hingga sampai arah tempat Anda menginformasikan saat ini menuju ke arah puncak.
Jika dimulai dari dini hari tadi, perjalanan dibutuhkan sekitar 2,5 jam menuju puncak ini dengan kecepatan kira-kira rata-rata 60 km per jam.
Sehingga dapat diperkirakan 2,5 jam ini juga sudah termasuk kemacetan atau antrian yang terjadi.

keluar simpang gadok
alfira dan alfian
Tadi Anda menyatakan belum ada keputusan untuk membuka tutup arus, masih berlaku dua arus di sana.
Tapi apakah ada himbauan dari kepolisian untuk menghindari jalur ini dan melewati jalur alternatif lain?
Ya, seperti yang sudah saya sampaikan sebelumnya, dua jalur alternatif ini juga pada akhirnya menimbulkan simpul macet yang lain.
Artinya ketika sudah keluar jalur alternatif.
Ini dibutuhkan kesabaran bagi para pengemudi yang akan menuju ke puncak.
Karena ini juga menimbulkan antrian yang cukup panjang.
Dan perlu diketahui lagi, yang perlu diwaspadai adalah daerah Megamendung dan Taman Safari.
Dua daerah ini adalah simpul macet di puncak.
Jika biasanya ada sekitar 5 ribuan kendaraan yang melintas.
Tetapi mulai hari ini ada 20 ribuan kendaraan yang melintas.
Berarti 4 kali lipat kemacetan yang akan terjadi hari ini hingga hari Minggu mendatang.
Ya Vano, kalau saya lihat sepertinya tidak ada aparat kepolisian di sana, atau memang sedang beristirahat atau seperti apa, Vano?
Ya, dari pantauan saya ada ratusan polisi sebenarnya yang disebar untuk mengatasi kemacetan yang ada di puncak ini.
Tetapi ini seperti yang kita lihat di sini ada sekelompok polisi, kalau saya bisa tunjukkan di sini dari kejauhan.
Mereka sedang melakukan apel pagi.
Ini juga sebagai salah satu upaya untuk mengantisipasi kemacetan.
Dan nanti sekelompok anggota kepolisian dari Polres Bogor ini juga pada akhirnya akan menyebar untuk mengurai kemacetan yang ada di arah puncak menuju ke Taman Safari dan Cianjur.
Walaupun kemacetan juga tidak dihindari karena padatnya kendaraan.
Alfian dan Elvira.
Baik, Silvano, terima kasih informasi Anda.
Selanjutnya kita akan melihat bagaimana kondisi tol Cikampek.
Pagi ini sudah ada Jurgen yang akan menginformasikan.

jangan lupa untuk berlangganan di lengkap
Kemacetan luar biasa terjadi di ruas tol Cikampek.
Bagaimana perkembangannya pagi ini?
Ya, pagi ini masih padat di Tol Cikampek.
Elvira dan Alfian.
Posisi saya saat ini di kilometer 8 Tol Cikampek dekat pintu keluar Jati Asih dan Bintara.
Kalau tadi malam kecepatan kendaraan sekitar 5 sampai 10 km begitu.
Sekarang pun tidak jauh berbeda di kilometer 8.
Saya sebelumnya sempat menghubungi petugas Jasa Marga yang menyebut kepadatan terjadi di kilometer 10 hingga kilometer 40 Tol Cikampek.
Namun pantauan kami di kilometer 8 dan dugaan kami sampai di kilometer 3 Tol Cikampek pun sudah terjadi kepadatan begitu.
Alasan terjadi kepadatan tidak lain adalah volume kendaraan karena hari libur Paskah sampai nanti long weekend sampai hari Minggu.
Sehingga warga dari Jakarta, Depok, Bekasi itu melakukan berjalan hingga melakukan perjalanan hingga Bandung begitu kebanyakan melakukan liburan.
Elvira dan Alfian.
Ya baik Jurgen, apakah ada rencana untuk pembatasan kendaraan yang akan melewati tol Cikampek selama hari libur ini?
Mengingat masih banyak kendaraan-kendaraan besar seperti truk gitu mengangkut barang-barang melewati, apakah nanti truk-truk tersebut disarankan untuk melintas di malam hari atau seperti apa?
Sejauh ini belum ada informasi terkait pembatasan kendaraan. Yang pasti dari beberapa kali kita lihat ketika tol Cikampek terjadi kepadatan gitu, Alfian.
Maka rest area di kilometer 19 ataupun di kilometer 39 biasanya akan menjadi salah satu cara untuk melakukan rekayasa lalu lintas begitu.
Artinya mungkin wilayah.
Warga atau pengemudi yang sudah berada di rest area begitu diminta untuk tidak keluar sampai beberapa periode waktu agar bisa kendaraan yang dari arah sebaliknya untuk bisa jalan lebih lancar begitu.
Tapi sejauh ini apakah ada pembatasan? Kami belum mendapatkan informasi tersebut, Alfian.
Ya Jurgen, lalu bagaimana dengan jalur non-tol, Jurgen? Apakah Anda juga sudah melakukan pemantauan? Apakah sama halnya seperti jalan tol Cikampek macet?
Juga atau cenderung lebih lancar jika melewati jalur non tol ini?
Tadi pantauan kami pukul 6 pagi sebenarnya jalan raya non-tol terpantau lancar sebenarnya. Dan memang fokus warga untuk melakukan liburan adalah melalui jalan tol Cikampek begitu, karena lebih jalur yang ditempuh akan lebih sedikit, lebih pendek begitu. Sedangkan lewat jalan
tapi kita tidak tahu apakah jalur non tol ini akan lebih panjang atau tidak
Tapi kita tidak tahu apakah nanti ketika.
Jalan tol Cikampek sudah semakin padat, warga akan lebih memilih jalan.

ya baik terima kasih jurgen sutarno sudah melaporkan dari kilometer delapan tol cikampek dan sebelumnya ada silvano hadjit yang melaporkan dari kawasan gadog bogor jawa barat

ya baik terima kasih yurgen sutarno sudah melaporkan dari kilometer delapan tol cikampek